Doa bersama dan penggalangan dana untuk korban gempa Cianjur.
Diikuti seluruh siswa dan guru SD Pekunden Semarang pada Rabu pagi.
Menurut Kepala SD Pekunden Abdul Khalik,
Melalui acara ini, para siswa sejak dini diajarkan.
Untuk peka dan peduli pada kesulitan yang dihadapi sesama.
Selain dana, pihak sekolah juga menggalang bantuan lain.
Seperti makanan dan pakaian.
Pengumpulan bantuan dari siswa dan wali murid.
Akan berlangsung selama sepekan.
Akan salurkan secara langsung.
Karena saudaranya wali murid yang di sana.
Langsung tunai kita berikan pada sana.
Kalau toh nanti ada yang nyumbang berupa beras.
Pakaian pantas pakai pun kita akan terima.
Mulai hari ini kita dibuka donasi.
Sedikitnya 2.600 siswa SMK PGRI 2 Ponorogo, Jawa Timur.
Rabu siang juga menggelar salat gaib.
untuk kemampuan penyelidikan
Cianjur.
Seusai menggelar salat gaib, para siswa juga menggalang dana.
Rencananya kegiatan salat gaib dan penggalangan dana ini.
Akan digelar hingga Selasa pekan depan.
Penggalangan dana bentuk empati kita.
Bentuk sosial kita semampu kita.
Siswa-siswi SMK PGRI Ponorogo dan beberapa guru.
Juga ikut serta mendoakan.
Ketika selesai ibadah zuhur.
Kita melaksanakan sholat jenazah goib.
Seluruh dana yang terkumpul akan digunakan.
Untuk membeli barang-barang kebutuhan pengungsi.
Terutama untuk balita seperti pampers.
Susu formula, vitamin, hingga makanan dan selimut.
Tim Liputan CNN Indonesia.